Ini benar, Bu?
Rena kembali pada saya dan Andin?
Mari silahkan duduk.
Perkenalkan dulu, ini Pak Purnomo dan Bu Cantika.
Kami sempat bertemu di luar.
Jadi Pak Al.
Saya undang Bapak datang ke panti ini.
Untuk memberitahukan bahwa.
Pak Purnomo dan Bu Cantika.
Sudah memasukkan berkas pengajuan.
Adopsi mereka atas Rena.
Dan mereka memenuhi syarat.
Ada apa ini?
Bukannya gue udah bawa bukti.
Bahwa Rena adalah anaknya Andin.
Dan gue udah minta sama Mama Sarah buat menjamin hal itu.
Kenapa Bu Panti masih bikin pertemuan seperti ini?
Mas Randy.
Mbak Andin akhirnya udah pulang.
Itu belanjaan lo semua, Din?
Iya, Mas Al yang belanjain.
Oh, banyak ya.
Ih, lo ketiban mimpi apaan lo?
Sampai dimanjain gini sama Pak Bos. Asik.
Banyak ya, nggak kelar-kelar tuh dikeluarin dari bagasi.
Aduh, semoga suatu hari nanti Kiki juga dimanjain sama Mas Dul.
Biasa, kebanyakan gula.
Sini.
Kalau gitu saya permisi.
Eh, tar dulu.
Mendingan masuk dulu. Tadi kita bikin kue lagi.
Siapa tau pengen ngicip gitu.
Makasih, Sus, tapi nggak usah, nggak apa-apa.
Saya permisi.
Eh, Mas Randy.
Mampir aja dong. Tadi itu Kiki masak kuenya enak loh.
Udah gitu tadi bikinnya pakai cinta.
Kan gue juga bikin tadi bareng sama lo.
Kan Mbak kan cuma niup doang. Aku yang masukin ke oven ya.
Udah, Pak Randy. Udah.
Pak Randy udah masuk aja. Belum disuruh sama Mas Al kan?
Yaudah, masuk aja yuk.
Dan kami pun sudah menilai bahwa Pak Purnomo dan Bu Cantika.
Sudah memenuhi syarat untuk mengangkat anak secara resmi.
Ditambah sesuai catatan kami.
Pak Al pernah beberapa kali mendapat masalah ketika sedang dalam masa pengawasan.
Ya.
Sebentar dulu, Bu.
Pak Al, sebentar. Biar Bu Linda melanjutkan dulu.
Lalu Bu Astri menyampaikan kepada kami.
Suatu hal yang Pak Aldebaran sampaikan kemarin disertai bukti.
Ditambah lagi dengan penjelasan Bu Sarah.
Maka tim TIPA memutuskan bahwa.
Hak adopsi Rena.

Kepada Pak Aldebaran dan Bu Andin.
Rena kembali pada saya dan Andin?
Alhamdulillah ya Allah.
Gue bisa mendapatkan Rena lagi.
Dan kali ini untuk selamanya.
Papa. Hai sayang.
sea akan terlus mati
Iya, di rumah Papa kan?
Pa, aku.
mereka terbah listeners
upah tangan beliau
Yeay.
Boleh saya peluk Reina untuk yang terakhir kalinya?
Karena Rena bener-bener mirip sama.
Sama almarhumah anak saya.
Peluk dulu tantenya.
Makasih ya, Reina.
Om boleh peluk juga nggak?
Semoga kamu bahagia ya sama papa.
Sejak dulu, saya hanya ingin Rena bahagia.
Semoga kali ini keputusan yang kami ambil benar, ya Allah.
Sekarang kamu boleh pergi sama papa.
Kamu jadi anak yang baik ya, sayang.
Ketemu Mama.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Loh.
Kamu kok udah nyampe sini?
Keadaan di restoran gimana?
Baik, Pak. Tadi lumayan rame sih.
Oh, alhamdulillah kalau gitu mah.